Puluhan peternak ayam petelur di Lampung ini memprotes kenaikan harga pakan ayam pada Kamis siang.
Mereka membawa dua unit kendaraan jenis pickup berisi ratusan ayam petelur dan telur ayam.
Selain melakukan unjuk rasa di depan kantor pemerintah Provinsi Lampung,
Puluhan peternak ini juga membagikan ayam hidup dan telur ayam kepada warga yang melintas di depan kantor Pemprov Lampung.
Gimana solusinya di pakan? Pakan ini kan misalnya berkaitan dengan jagung, tidak semuanya itu impor kok. Kan gitu.
Sekarang bahan baku yang ada di sini itu bisa dimanfaatin.
Ini bagaimana pemerintah untuk pengawasan?
Harga pakan ayam yang kini mencapai Rp6.900 per kilogram turut berdampak pada naiknya harga telur ayam di pasaran.
Namun kenaikan harga telur nyatanya tak membuat para pengusaha ayam petelur senang.
Di Lumajang, Jawa Timur, pengusaha ayam petelur mengaku harga jual telur
Masih tak sebanding dengan biaya.
Pakan dan perawatan. Naiknya harga telur sudah terjadi sejak sepekan terakhir.
Kamis pagi, harga 1 kg telur kini mencapai Rp23.000, padahal sebelumnya hanya Rp19.000 saja.
Karena harga telur sekarang dari kandang, ini saya jual per kilo sekitar 21 per kilo.
Dimohon untuk pemerintah cek ulang.
Harga telur bisa turun, silahkan monggo.
Asalkan harga pakan juga disesuaikan dengan harga telur sekarang gitu loh.
Selain harga telur, kenaikan juga terjadi pada komoditas cabai di pasaran.
Harga cabai di sejumlah pasar tradisional Mojokerto, Jawa Timur mengalami kenaikan.
Di Pasar Tanjung Anyar, Kota Mojokerto, cabai rawit dijual dengan harga Rp65.000 dari sebelumnya Rp30.000 per kilogram.
Sedangkan cabai merah besar dijual Rp48.000 dari sebelumnya.

Diperkirakan kenaikan harga bahan pokok akan terjadi hingga bulan Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.